Untuk mempromosikan kain ulos khas Batak Sumatera Utara, Damiten House atau Jabu Damiten.
Menggelar acara bertajuk Tribute to Ulos Indonesian Heritage for You. Beragam kegiatan.
Mulai dari talk show, pameran UMKM hingga fashion show digelar untuk lebih mempromosikan kain.
Ulos agar lebih dikenal dunia dan dapat diakui oleh UNESCO sebagai warisan dunia.
Bagi masyarakat Batak, khususnya masyarakat Toba, ulos diketahui sebagai simbol yang dinilai.
Sakral. Tidak hanya sakral, ulos juga memiliki corak yang disebut ragi. Untuk lebih mempromosikan.
Kain ulos dan agar diakui sebagai warisan dunia UNESCO.
Damiten House atau Jabu Damiten menyelenggarakan acara bertajuk Tribute to Ulos Indonesian Heritage.
For You. Acara ini berlangsung mulai dari tanggal 11 hingga 12 November 2022 bertempat di Sarinah.
Skydeck. Beragam kegiatan digelar untuk mempromosikan ulos, di antaranya menggelar pameran UMKM yang
Terdiri dari beragam hal, seperti pernak-pernik khas Batak, ada juga ragam jenis kain ulos, hingga
Fashion Show dengan tiga desainer ulos seperti Hetty Sinaga dan Linda Sinaga. Puluhan model.
Nampak anggun mengenakan modifikasi kain ulos yang dikreasikan menjadi beragam jenis pakaian.
Acara ini mendapat sambutan positif dari beberapa pihak, seperti misalnya mantan Dubes Indonesia di
Argentina, Joni Sinaga. Ya, karena bagi orang Batak, salah satu identitasnya adalah
Ulos di samping marga. Ulos itu merupakan identitas orang Batak. Jadi kalau ada acara
Penting seperti pernikahan, kematian, ada yang meninggal, maksud saya ada yang lahir, dan acara-acara.
Penting lainnya biasanya orang Batak menggunakan ulos, dan ulos itu banyak jenisnya. Sementara itu,
Untuk lebih mempromosikan kain ulos dan agar masuk ke dalam salah satu warisan dunia.
UNESCO, Kementerian Koordinator Bidang Maritim dan Investasi, Kemenko Marves,
Mendukung penuh acara Tribute to Ulos Indonesian Heritage for You ini.
Ulos ini kan sesuatu yang boleh dikatakan tidak bisa melepas dalam kehidupan masyarakat Toba.
Di mana pun mereka berada, kapan pun, dalam event apa pun, dalam peristiwa apa pun dalam kehidupan.
Mereka itu tidak terlepas yang namanya ulos. Makanya memang.
Kegiatan-kegiatan begini sangat kita dukung dan kita support supaya bisa terus-menerus menjadikan.
Ulos ini membumi gitu ya. Dengan diselenggarakannya acara ini diharapkan popularitas kain ulos kian
Meningkat, tak hanya semakin dikenal masyarakat Toba, namun dapat lebih dikenal masyarakat Indonesia dan